Dan kita langsung melihat ini dia dari Istana Merdeka Jakarta.
Ada Budi Karya Sumadi yang nampaknya ini akan kembali menduduki atau menjadi calon menteri.
Terima kasih. Perhubungan. Pak Presiden memberikan amanah pada saya.
Tentunya saya terima kasih atas mana untuk membuat Indonesia lebih baik dan lebih hebat.
Dan banyak sekali tugas-tugas yang harus dilakukan.
Tugas yang selalu disampaikan kepada Pak Presiden.
Bahwa Indonesia dengan pulau-pulau yang banyak.
Dipastikan terjadi suatu konektivitas yang baik.
Dan secara khusus bagaimana kita mendukung pariwisata.
Dan mendukung bagaimana logistik bertambah baik.
Jadi saya ditugaskan untuk melanjutkan tugas saya sebagai Menteri Perhubungan.
Kenapa masih mau, Pak, jadi Menhub, Pak?
Tugas kita untuk menjadikan Indonesia lebih baik.
Kalau kita lihat Indonesia begitu banyak potensinya.
Kita lihat Raja Ampat, Labuan Bajo, Toba begitu bagus.
Saya pikir sebagai anak bangsa adalah suatu wajib.
Kita mendukung apa yang menjadi visi misi Presiden.
apa kondisi artinya
Apakah ini artinya ada banyak SDM belum terselesaikan sehingga Pak Presiden
Ada.
Tugas yang secara khusus memang sejak satu tahun terakhir ini.
Kita menetapkan 5 Bali baru.
Di mana dibangun berbagai fasilitas.
Baik itu bandara.
Pelabuhan, dan aksesibilitas.
Dan itu bisa dipastikan apabila koneksitas itu terjadi di Toba, Mandalika.
Di Labuan Bajo, di Manado, di Jogja.
Pasti turis kita akan meningkat pesat.
Juga berkaitan dengan konektivitas yang kaitan dengan logistik.
Sudah kita rancang.
Kita akan teruskan itu. Baik.
Ya. Pak, di periode yang baru ini ada instruksi khusus lagi? Apa? Di periode
Ada instruksi baru lagi dari Pak Jokowi?
Ya, secara khusus disampaikan bahwa.
Koordinasi untuk menjadikan pariwisata dan logistik ini lebih baik dan lebih ditingkatkan.
Kita harapkan kerjasama Kementerian Pariwisata.
Perhubungan dan sebagainya itu.
Ditingkatkan sehingga itu menjadi suatu program.
Dan terdeliver lah program-program.
Kereta cepat dibalas nggak sih, Pak? Tadi ada arahan nggak sih?
Kereta cepat dibahas tapi tidak.
Kalau gimana, Pak?

Tidak detail. Pak, ngomong-ngomong, ketika Bapak di dalam ada kejadian nggak sih, Pak, Pertamina meledak dan kabarnya karena pembangunan jalur kereta cepat sempat Yang di
Yang barusan.

yang di jawa barat
yang di jawa barat
Oo.
Kami melihatnya bahwa.
Saya menugaskan Dirjen Laut untuk ikut take care.
Dan kita turut serta.
Eh.
Mengikutsertakan beberapa kapal-kapal kita.
Dan tim kita untuk membantu.
Kejadian yang ada di.
dan alhamdulillah sekarang relatif sudah selesai
Dan alhamdulillah sekarang relatif sudah selesai.
Yang di Tol Cimahi, Pak, Padalarang. Tol Padalarang. Oh, yang baru.
yang baru saya belum update
Maret.
Selamat ya, Pak.